Selama 2 hari berturut-turut, alutsista TNI Angkatan Darat mengalami kecelakaan.
Kepala Staf TNI AD mengambil langkah untuk menghentikan sementara operasional alutsista sejenis yang mengalami kecelakaan.
TNI Angkatan Darat membentuk tim investigasi terkait kedua kecelakaan tersebut.
Dan selama masa evaluasi serta investigasi, operasional tank M113 dan kapal cepat komando akan dihentikan untuk sementara waktu.
TNI AD membantah jika kecelakaan disebabkan peralatan tempurnya telah uzur atau tidak berkualitas.
Sebelumnya pada 11 Maret lalu, sebuah tank M113 tenggelam di Sungai Purworejo.
Dua orang, salah satunya adalah seorang prajurit TNI tewas dalam peristiwa ini.
Selanjutnya, tanggal 12 Maret, sebuah kapal cepat komando milik Kodam Jaya tenggelam di perairan Kepulauan Seribu. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Semua kita investigasi, persoalannya apa, masalahnya apa.
Dari permasalahan itulah kita belajar. Ya.
Jadi jangan kita ngomong, wah itu berarti alatnya jelek.
Belum tentu ya.
Jadi tidak apa-apa, itu musibah, saya terima. Ya.
Kalau ada orang bicara dan sebagainya, oke, enggak apa-apa. Ya.
Masukan yang positif boleh kita terima, tetapi saya akan berpedoman kepada apa hasil investigasi.
Saya tidak bisa mengatakan seperti apa karena saya belum dapat laporannya.
Tetapi saya akan belajar dari musibah itu, saya akan mengevaluasi itu dan ke depan bagaimana tidak boleh terjadi lagi.